Penyidik Komisi Pemberantasan Korupsi KPK memanggil 13 anggota DPRD Kota Banjarmasin untuk diperiksa sebagai saksi Senin pagi.
Pemeriksaan ini sebagai tindak lanjut operasi tangkap tangan KPK terhadap 4 tersangka kasus suap pengesahan penyertaan modal pemerintah Kota Banjarmasin kepada PDAM Banjarmasin.
Setelah menggeledah ruang anggota DPRD Kota Banjarmasin beberapa waktu lalu,
Lembaga anti rasuah Senin siang kembali datang ke Banjarmasin untuk memeriksa 13 orang anggota DPRD Kota Banjarmasin.
Pemeriksaan dilakukan di salah satu ruangan penyidik Mapolda Kalimantan Selatan.
Pemeriksaan ini sebagai tindak lanjut kasus suap yang menyeret Ketua DPRD dan Wakil Ketua DPRD Kota Banjarmasin.
Yang tertangkap tangan atas kasus suap Perda Penyertaan Modal Pemkot untuk PDAM Bandarmasih.
Mereka yang diperiksa adalah anggota DPRD, mulai dari unsur pimpinan,
Plt Ketua DPRD Kota Banjarmasin, dan sejumlah anggota lainnya.
Pemeriksaan dilakukan secara tertutup mulai pagi hingga petang.
Menurut Suprayogi, salah seorang anggota DPRD yang turut diperiksa,
Kehadirannya bersama 13 orang anggota DPRD Kota Banjarmasin dan satu pemerintah Kota Banjarmasin.
Adalah sebagai saksi untuk empat orang tersangka yang tertangkap tangan.
KPK.
Panggil ke sini berdasarkan surat pemanggilan dari KPK itu sebagai saksi atas nama 4 orang yang kemarin itu.
Pak Musli, Pak Rensis, Pak Haji Yunus Malik, dan Pak Andi.
Ada berapa orang yang dipanggil?
Untuk hari ini kalau kita lihat undangan pemanggilan itu.
Orang dari DPRD Kota yang saya tahu ya.
Satu orang dari Pemko.
KPK telah menetapkan 4 orang tersangka suap dalam OTT terkait persetujuan Perda Penyertaan Modal Pemko.
Untuk PDAM Bandarmasih sebesar Rp50,5 miliar.
Mereka yang telah ditetapkan sebagai tersangka adalah Ketua DPRD Banjarmasin Iwan Rusmali,
Wakil Ketua DPRD Banjarmasin sekaligus Ketua Pansus Raperda Andi Effendi.
Dirut PDAM Bandarmasih Muslih.
Dan seorang dari pihak swasta perusahaan rekanan PDAM.
Nanik Hayati, Banjarmasin.